Fokus sama Lara ya. Dewi, Dewi, udahlah, udah ya. Enggak, Aku nggak akan biarin Mbak Lila nipu kita semua. Nggak usah. Enggak. Dia nipu kita, Andre.
Mbak, balikin. Sekarang balikin brosnya Ibu.
Dewi, udah cukup. Cukup.
Apa sih salahku sama kamu, Wi?
Dari luar ya?
Ada apa kok minta tolong?
Tara.
Gimana sih, kan bahaya.
Ngomong enjak.
gue nunggu dulu
Ya. Sayang, ya. Tuh, bonekanya ya. Udah ya. Ayo sekarang turun yuk sama Umi.
pasti yang dibokeng untuk kau
Bilang kamu.
Kata Tante Lila boleh.
Sudah, sudah, sudah.
Terus Wi, kamu bilang tadi ada yang mau kamu bicarain apa, Wi?
Ini tentang Mbak Lila.
Jadi selama ini ternyata Mbak Lila bohong.
Mbak Lila kan bilang kalau dia nggak tahu ibu di mana.
Tapi ternyata dia tahu.
Kan aku udah berkali-kali bilang sama kamu.
Aku tuh nggak tahu apa-apa, Wi.
Swear aku nggak tahu apa-apa.
Dewi tahu kalau Mbak bohong.
Dan sekarang Dewi punya buktinya.
Kamu punya bukti?
Di dalam. Yuk.
Harusnya ibu ada di sini.
Jaim, apa?
Mana Wi buktinya? Kok lama banget sih nyarinya?
Mbak Lila yang ngambil brosnya ibu ya?
Pantes aja tadi Lara bilang kalau Mbak yang suruh dia manjat pohon.
Mbak Lila sengaja kan mengalihkan perhatian kita semua.
Supaya Mbak Lila bisa ngambil brosnya Ibu.
Kamu tuh kok jahat banget sih, Wi?
Kamu benar-benar jahat bisa nuduh aku seperti itu.
Kamu pikir hati aku terbuat dari apa bisa ngelakuin hal seperti itu?
Aku gak nyangka ternyata kamu emang gak punya hati ya, Wi.
Kamu sendiri lihat kan aku ada di belakang.
Aku tuh di belakang ngeliatin Andre nurunin Lara.
Sekarang gini deh.
Kapan aku coba, kapan aku sempet ke sini terus ngeliatin tas kamu?
Sekarang gini deh.
Aku tanya ke semuanya ya.
Ada yang lihat nggak? Aku ke sini terus ngorek tas kamu.
Jujur sih kita semua tadi terfokus sama Lara ya.

Enggak.
Akan biarin Mbak Lila nipu kita semua.
Sekarang balikin brosnya ibu.
Apa sih salahku sama kamu, Wi?
Apa salahku sama kamu sampai kamu sebenci itu sama aku?
Sikap kamu tuh sudah kelewat batas.
Ya, jujur aja menurut saya, menurut Mama nih.
Udah menjurus ke gila ya kan, Maya?
Udah nggak waras asal kamu tahu aja.
Mama jangan salah paham.
Nenek jangan salah paham.
Mbak Lila itu penipu.
Nenek jangan salah paham.
Juga.

gua mau jalan

Demi.
Wi.
Apa sih yang buat kamu terus-terusan benci sama aku?
Apa karena Sita lebih dekat sama aku itu?
Itu permasalahannya sampai kamu kayak gini sama aku.
Tapi kan sekarang buktinya Sita udah lebih dekat sama kamu dan aku gak marah kan?
Aku nggak pernah marah. Walaupun dari dulu aku yang rawat Sita.
Tapi kok terus-terusan kamu kayak gini sama aku?
Udah, Dewi, Dewi, udah. Nggak usah ribut lagi ya.
Dari kemarin kamu itu selalu, selalu nuduh Lila.
Jadi sekarang kamu lebih percaya sama Mbak Lila daripada aku.
Aku mau percaya sama kamu, cuman mana buktinya?
Nggak, tadi kamu bilang kan kalau emang ada buktinya.
Sekarang aku tanya sama kamu, mana? Mana buktinya?
Gak ada kan?
Dan bukan cuma kamu yang peduli sama ibu kamu.
Cuman aku nggak pernah nuduh orang sembarangan.
Dewi, dengerin aku.
Aku tahu, Lila.
Dari kecil aku sama dia.
Dia itu nggak mungkin kayak begitu.
Dan aku percaya sama dia.
Jadi sekarang kamu nggak usah nuduh dia sembarangan.
Aku gak mau.
Kamu bikin Lila nangis terus.
Kamu salah, Andre.
Kamu salah besar.
Aku bisa berubah.
Dan semua itu.
Karena kamu terus-terusan nyakitin hati aku.
Terus-terusan membuat aku menderita.
Dan kamu terus-terusan menolak.
Untuk belajar mencintai aku.
Semua karena kamu, Ndre.
Kamu yang merubah aku. Mbak Lila kok bisa berubah seperti ini sih? Maksud kamu